Tapi satu catatan, perlu ada awareness, perlu ada kesiapsiagaan dan kewaspadaan dari masyarakat.
Dan akan dibagi menjadi 4 segmen.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas semua.
Kelurahan Kenjeran, Kecamatan Bulak, Surabaya. Berbagai macam ikan diasap di sini. Penjual
Emang dasarnya kita pendek pendek aja gitu.
Waktunya memipihkan besi baja.
Nah, saya juga dengan adanya CNN seperti ini bisa menyuarakan.
Api pada bahan-bahan padat yang mudah terbakar.
Jadi air laut yang masuk ke meja garam kita itu kita harapkan atau masuk ke tambak-tambak kita.
Pada zona kedua setelah pintu masuk, pengunjung akan langsung disambut oleh zona Iron Man.
Kalau sudah di sini, Mas Rizal tidak bertugas lagi.